Pak Rete, itu kan?
Ih, barudak teh kamarana sih?
Di dalam gak ada, di kamar gak ada, di dapur gak ada, akhirnya di luar gak ada.
Gimana kalau toto anak-anak teh dibawa sama hantu bola api?
Atau jangan-jangan lagi nguber hantu bola api.
Aduh, baru penasaran.
Pisan sih jadi orang.
Mesti dicari ya mah gaswat, gaswat.
Aduh, aduh, Pak Rete.
Itu kan tangan. Ya, tapi kan tangan saya segede paha.
Pak Rete ngapain lagian bolak-balik ka dieu?
Ka dieu deui lieur tau saya ningali Pak Rete teh.
Saya teh diudag-udag.
Bola api.
Hantu bola api.
Melotot ke saya.
Wow, Pak Rete.
Tapi sempet kena nggak?
Aduh, coba kena biar angus sekalian Pak Retena.
Modar saya ngasih di RT deui.
Tapi saya takut beneran ini teh Bu Ranti.
Diubur berhantu bola api.
Mereka nggak tahu ke mana.
Jangan-jangan lagi nguber hantu bola api.
Pak Rete tadi lihat nggak Ali sama Rafa?
Enggak dong.
Ngeselin banget sih Pak Rete.
Salah deui wae.
Nah, tuh.
Lihat tuh.
Kahuruan tutung.
Modar aing.
Pak Rete, mendingan sekarang kita uber aja yuk.
Tuh bola apinya.
Saya ada rapat sama.
Rapat sama siapa?
Rapat sama siapa?
Gak ada urusan.
Pokoknya Pak Rete ikut sama saya.
Jadi saya itu memang harus ada pengajuan budget lagi.
Pak Rete takut ya?
udah deh cepetan banyak alasan
gak mau kali
Aduh, Nani.
Kenapa?
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
Aku.
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
Aku.
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
gak mau kali
ayo cari terus
Zara.
ayuh cari terus
Kak, Rafa udah capek.
Hantunya marah, Kak.
Rafa, kita harus dikipasin terus.
Ayo Pak RT cepet. Mana? Mana? Itu Pak RT bola. Waduh. Pak RT. Pak RT. Ke mana?
Ke mana hilangnya? Tadi kan ka dieu larina, Pak Rete larinya ke sini kan? It's gone to.
Pak Rete sih larinya lama banget. Jadi nyalakan orang. Itunya aja bolanya yang cepet-cepet hilang. Padahal tadi.
Hampir nyaris ketangkep.
Apa itu ya? Naon eta? Nggak tahu ada yang.
Ini ada benangnya.
Bulat gitu ya? Iya. Itu teh kan bola.
Ada benangnya ini ya tuh. Ada kawat.
Nah, aduh-aduhan.
Pak Rete, itu kan.
matilah mau models yang daging tuh browser pada tuhan berani ayam biasa fathers are good nan kenyang kelakenedok bermain baiklah kesayang air padahal dép workout your skin so raph
Buka topengnya, buka, buka topengnya. Siapa ini? Buka topengnya.
Siapa? Siapa?
Kayaknya bukan orang sini deh. Kayaknya bukan orang sini deh, Bu.
Ih, diem aja.
Jadi kedoknya sudah terbongkar.
Ada apakah gerangan ini?
Selepet sia ku saya.
Dapat info dari mana, Jeng?
Dari teman saya yang bekerja di proyek jalan tol.
Kampung bakal banyak yang kegusur.
Kemungkinan kampung kita nih bakal kena kegusur juga.
Jeng, jangan sedih dong.
Siapa yang sedih?
Saya mah gak sedih.
Saya justru dapat ide.
Saya bakal dapat untung besar kali ini.
Mas mau uang?
Bisa kita bicara sebentar?